Sejumlah kandidat vaksin virus corona rencananya akan digunakan di Indonesia.
Tidak hanya buatan dari luar negeri, vaksin merah putih buatan Indonesia juga sedang dikembangkan dalam rangka mengidentifikasi target untuk terapi dan juga vaksin virus corona.
Produksi vaksin merah putih rencananya akan diproduksi pada tahun 2024.
Hal ini menyusul adanya proses yang panjang dalam tahapan penjaminan keamanan dan juga efektivitas dalam pembuatan vaksin. Dan
Deputi Fundamental Research Eijkman Institute menyatakan ilmu pengetahuan dalam pembuatan vaksin tidak bisa dibatasi oleh batas-batas negara.
Vaksin menjadi inovasi ilmu pengetahuan yang penting dalam mengatasi penyebaran suatu wabah.
Vaksin merah putih buatan anak bangsa ditargetkan akan mulai diproduksi pada Desember 2020.
Isu kedaulatan serta kemandirian negara dalam mengembangkan teknologi ditekankan.
Agar vaksin ini dapat digunakan sebagai vaksin jangka panjang di Indonesia.
Sebenarnya science itu atau vaksin juga do not have borders.
Nggak ada sebenarnya itu apa batas-batas tadi negara. Ini kan bicara mengenai batas itu.
Yang penting adalah kita punya 6 platform.
Enam platform ini sampai sekarang kita sudah tahu ada dua yang bisa dipakai.
Segera. Kita berharap tentunya bahwa vaksin merah putih ini dapat digunakan dengan baik di Indonesia nantinya.